Setelah terjadi penangkapan dua pelaku pengoplos gas LPG bersubsidi berisi air Selasa kemarin.
Membuat para pedagang gas LPG bersubsidi di Bekasi, Jawa Barat merasa khawatir akan mengalami kerugian besar.
Pedagang khawatir pemasukan mereka bisa menurun jika gas oplosan berisi air masih terus beredar.
Dan membuat tingkat kepercayaan konsumen pada gas LPG yang mereka jual bisa menurun.
Adanya gas oplosan berisi air sangat merugikan para pedagang.
Pasalnya, peredaran gas oplosan dapat menghilangkan kepercayaan pembeli.
Pedagang juga harus membeli lagi tabung gas yang baru.
Sebelumnya petugas Polsek Bekasi Utara Selasa kemarin menangkap dua pelaku pengoplos gas LPG bersubsidi berisi air.
Di Kompleks Roja, Bekasi Utara, lantaran terbukti menjual tabung gas yang dioplos dengan air.
Pedagang berharap agar pelaku pengoplos gas LPG bersubsidi dapat dihukum seberat-beratnya.
Polisi juga diharapkan dapat mengungkap dan menangkap pelaku lainnya yang masih melakukan praktek pengoplosan gas.
Dedy Beben, Bekasi.